Aiptu Sutisna, Polantas yang sempat dianiaya oleh Dora Natalia Singarimbun resmi mencabut laporannya dan tidak memperpanjang kasusnya.
Aiptu Sutisna dan Dora juga telah berdamai. Sutisna mencabut laporannya lantaran iba pada Dora yang merupakan tulang punggung keluarga.
Disaksikan oleh Kapolda Metro Jaya, Aiptu Sutisna dan Dora Natalia Singarimbun resmi berdamai Jumat siang di Gedung Sumber Daya Manusia Polda Metro Jaya.
Aiptu Sutisna juga sudah mencabut laporannya. Kapolda pun mengapresiasi tindakan bawahannya yang mencabut laporan sehingga persoalan bisa diselesaikan secara damai.
Aibtu Sutisna mengaku iba kepada Dora karena Dora adalah ibu dua anak yang menjadi tulang punggung keluarga.
Dora pun berterima kasih kepada Aiptu Sutisna karena bersedia memaafkannya.
Bapak Sutisna yang sudah mau memaafkan saya dengan kerendahan hatinya, dengan ketulusan hatinya dia memaafkan saya.
Sekali lagi saya minta maaf Bapak atas kehilapan, atas kekalapan, dan atas perbuatan saya yang tidak pantasnya dan seharusnya saya lakukan pada saat Bapak bertugas.
Terima kasih juga Bapak sudah mencabut laporan Bapak dan tidak melanjutkan perkara ini.
Insiden antara Aiptu Sutisna dan Dora Natalia Singarimbun terjadi 13 Desember lalu di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Dora sempat memaki Sutisna lantaran emosi akibat kemacetan.
Budi Tanjung, Jakarta.